Perbaikan jalan di sejumlah ruas panjang tol Cipali terus dikebut.
Perbaikan dilakukan mulai dari rekonstruksi pondasi lapisan bawah.
Hingga pemeliharaan permukaan aspal bagian atas.
Perbaikan ditargetkan selesai 10 hari sebelum Lebaran.
Perbaikan konstruksi pondasi lapisan bawah di kilometer 167 ruas tol Cipali.
Arah Jakarta dan sebaliknya terus dikebut.
Perbaikan dilakukan karena konstruksi badan jalan labil dan bergelombang.
Sehingga tidak layak dilalui kendaraan.
Rekonstruksi pondasi ini dilakukan di 30 titik sepanjang ruas tol Cipali.
Dengan total perbaikan sepanjang 11 km.
Tak hanya rekonstruksi pondasi lapisan bawah.
Perbaikan dengan kategori sedang seperti pemeliharaan lapisan aspal bagian atas.
Juga dilakukan di dua ruas arah Jakarta maupun sebaliknya.
Ditargetkan perbaikan jalan ini selesai 10 hari sebelum Lebaran.
Ini kategorinya perbaikan apa, Pak?
Perkatan bawah.
Pengerjaannya apa aja?
CTRB dan aspal.
Butuh waktu berapa lama Pak ini Pak?
Kalau untuk segmen ini aja butuh waktu seminggu.
Kita targetnya di sini sampai tanggal 1 sudah clear semua.